Uang itu buat biaya pengobatan papa.
Ketiganya memiliki sifat yang berbeda.
Kamu senang sekali ya dibacain dong.
Seru banget, Pa.
Jadi besok kalian jadi pergi liburan?
Untuk pergi seminar di Bandung.
Sama dosen-dosen lain selama 3 hari.
Jadi kamu belum bilang ke Andin?
tadi dia mau bilang
Tadinya mau bilang.
Cuman Andin udah.
Keburu izin duluan.
Dia bilang bahwa di seminar itu.
Dan aku gak mau sampai ganggu pikiran Andin, Ma.
Gak membuat andin ngerasa bersalah.
Lagipula pekerjaan Andin kan sangat penting juga buat Andin.
Terusin dong oma dongengnya.
Oke, lagi ya.
Ini Oma gak kelihatan kacamata mana sih?
Ini gelap gak kelihatan.
Jadi tuh.
dua ekor beratnya berubah menjadi satu ekor merah
Beruang melintas di tepi kolam itu.
Wah, di sini banyak sekali ikan segar dan gemuk.
Bagaimana jika besok kita ke sini lagi?
Untuk menangkap mereka sebagai santapan.
Dulu papa juga oma bacain waktu.
Angga ke mana ya?
Tumben dia nggak nelfon, nggak ngechat.
Biasanya kan dia rempong banget gangguin aku.
Tumben gak mampir ke sini juga.
Aduh, apaan sih Michi?
Yang ada kalau dia tahu aku mikirin dia.
Dia bisa besar kepala.
Ini kalian kerjain harus dengan sesuai permintaan customer, jangan salah ya.
Tumben nih bos datang sini, ada angin apa nih?
Ngecek kerjaan kalian. Gimana, lancar?
Lancar, Bos. Ada beberapa velg yang baru masuk dari Jepang. Pesanan klien.
Bagus. Kalau begitu saya mau lihat laporan keluar masuk barang, kasih ke saya nanti ya.
Mendingan gue sibukin diri gue sendiri daripada gue mikirin Michi.
Ini berapa hari selesai kira-kira? 2 hari.
Mama mau ke mana sih?
Mama mau keluar kota, mama ada pekerjaan.
Aku gak mau pisah sama mama.
Mama keluar kota itu lagi kerja, sayang.
Papa ikut nggak?
Enggak, papa nggak ikut. Papa di rumah.
Pasti papa sedih juga ya, gak bareng-bareng sama mama.
Mama kan perginya cuma sebentar, sayang.
Lagi pula ada Rena yang temenin papa di sini.
Rena mau kan temenin papa?
Aku temenin papa sampai mama pulang.
Kamu ada masalah apa lagi sama Nino?
Aku kepergok sama Nino.
Transfer uang 30 juta ke rekening Mama Karina.
Dan dia nanya buat apa?
Minjem uang untuk apa?
Iya, Ma, aku butuh uang.
Sama dengan jumlah yang dulu Elsa minta untuk pinjam ke aku.
Apa waktu itu Elsa pinjam uang ke mertuanya?
Uang itu buat biaya pengobatan papa.
Ya Allah, Elsa.
Aku minta maaf, Pak.
Sebenarnya uang itu buat apa?
uang itu buat apa
Buat bayar Mateo, Pa.
uang itu buat apa
Aku
Aku
Kamu jawab Papa, sebenarnya uang itu buat apa?
Elsa, jawab Papa. Uang itu buat apa, Elsa?
Buat bayar Mateo, Pak. Preman itu.
Setelah penusukan Nino.